Sementara itu, usai banjir bandang porak-porandakan ratusan rumah dan fasilitas umum.
Warga Kampung Nganceng, Lebak, Banten mulai bangkit.
Salah satunya membuat rakit sederhana agar anak-anak dapat kembali ke sekolah.
Warga Kampung Nganceng, Desa Tambak, Kabupaten Lebak, Banten mulai bangkit.
Warga bergotong royong dibantu aparat TNI, Polri, dan BPBD.
Menyingkirkan lumpur yang menutup jalan utama desa.
Januari 2020, lebih dari 100 rumah diterjang banjir bandang dan lumpur.
Bangunan rumah hanyut, sebagian terseret bandang, lainnya porak-poranda hingga hancur dan tak bersisa.
Lumpur juga menutup akses jalan yang menjadi akses utama warga untuk keluar dari kampung menuju sekolah, pasar, bahkan untuk menuju ke sawah mereka.
Ya, inilah yang tersisa dari Kampung Nganceng, Desa Tambak, Kecamatan Cimarga.
Ratusan rumah warga hancur disapu bandang ketika tahun.
Baru 2020.
Ya, kalau Anda bisa lihat di sini, rumah-rumah ini sudah pasti tidak akan bisa ditempati lagi oleh warga kampung ini.
Dan tidak hanya rumah.
Memang kalau digambarkan selain menghancurkan bangunan di sini, air bah, air bandang itu masuk sampai 500 meter ke dalam desa dan kampung ini.
Nah, tidak hanya rumahnya, Mas.
Banjir bandang juga menutup akses utama warga menuju ke wilayah kota.
Ini adalah akses utama.
Jalannya memang tidak terlalu besar, tapi yang setiap hari dipakai warga adalah jalan ini.
Jalan tertutup lumpur akibat banjir bandang.
Dan saat ini masih ada upaya membuka akses yang dilakukan bekerja sama antara warga dengan petugas baik dari TNI, polisi, dan juga dari BPBD.
Banjir juga memutus jembatan yang menghubungkan Kecamatan Cimarga dengan Kecamatan Sajira.
Satu-satunya akses terdekat.
Tanpa jembatan tersebut, anak-anak yang ingin berangkat sekolah juga harus memutar dan membutuhkan waktu 3 jam perjalanan untuk ke sekolah.
Ini yang lagi dibuka, ini akses mau ke mana ini, Pak?
Ini dari Desa Tambak, Kecamatan Cimarga, dan menuju ke Desa Mekarsari, Kecamatan Sajra.
Artinya ini akses utama warga kalau mau keluar dari desa.
Anak utama wadah ya kan, anak sekolah. Ya.
Karena mayoritas dari
SMP 4 Sajra itu 80% ini muridnya dari sini.
Nah, kalau diceritain Pak, waktu banjir itu ini banjirnya sampai mana dan yang hancur berapa rumah?
Yang kena itu terdampak berapa rumah?
Kalau ini kira-kira di sini mungkin ya 200 meter dari sungai ke pemukiman warga. Ya.
Yang hancur, yang pengisi yaitu yang ada isinya.
113. 113 rumah. Itu.
Sebagian besar rusak seperti ini berarti. Iya.
Tidak bisa dihuni lagi. Nah.
Bapak kan datang di sini, ini upaya membuka jalan ini seberapa sulit, Pak?
Atau informasinya seperti apa awalnya?
Sementara informasi kita sinyal kurang ya.
Hubungan komunikasi terputus, listrik terputus.
Jadi kemarin laporan dari apa? Kita cek langsung ke lapangan.
Memang ini salah satu jalan utama yang harus dibuka.
Kalau tidak dibuka ini ada sekitar 400 lebih anak sekolah termasuk masyarakat.
Nah, kita berupaya dengan masyarakat dibantu oleh aparat yang lain.
Dari Koramil Simarga, semua dari Polsek juga.
Supaya akses ini bisa kebuka.
Ya, ini bekerja sama semua, Pak.
Semua elemen ya Pak ya.
Nah, saya dengar ini kan menuju sungai.
Nah, kalau menuju sungai berarti biasanya ada jembatan.
Jembatannya saya dengar gimana kondisinya?
Jembatan dari keempat itu semuanya udah nggak ada.
Ke bawah arus sama Sungai Ciberang ya.
Satu yang di Kampung Belayang, yang satu lagi di sini di Nganceng.
Yang satu lagi di Nunggul, yang satu Kadeluhur Pasir Eurih.
Iya, yang itu empat jembatan itu menghubungkan dua kecamatan.
Kecamatan Simarga dan Kecamatan Sajira.
Artinya di sini nggak cuma kehilangan rumah, tertutup akses jalan.
Jembatan juga masih jadi masalah.
Karena ketika jalan menuju sungai ini sudah terbuka, masih ada PR satu lagi.
Jembatan yang belum ada.
Gitu, Pak, ya.
Kita lanjut ya, Pak ya.
Demi membuka kembali denyut Kampung Nganceng.
Warga berjuang membersihkan lumpur tebal yang menimbun akses jalan utama.
Ini luar biasa berarti dampaknya ya Pak.
Masif ya dampak bandang ini.
Kalau kita lihat ini ada rumah.
Padahal rumah ini tadinya posisinya nggak di sini.
Dia bergeser karena dibawa oleh arus bandang.
Kalau kita bisa juga rasakan kalau warga di sini bilang jumlah atau tebal lumpur di sini itu bisa mencapai 1 meter atau lebih.
Jadi dibutuhkan upaya yang sangat luar biasa untuk membuka jalan di wilayah atau di kampung ini.
Dan ketika itu terbuka masih ada PR.
Karena ini jembatan sudah hilang.
Tidak ada lagi jembatan yang biasa digunakan warga untuk mengakses desa seberang.
Dan lebih parah lagi, di seberang itu ada satu kampung yang hilang sama sekali.
Tidak ada rumah karena tersapu bandang.
Memang sebagian besar masyarakat itu membangun rumah di bantaran atau daerah aliran sungai Ciberang ya Pak ya.
Ciberang, Pak ya.
Nah, akibatnya ketika arus terlalu kencang dan sangat besar, rumah tersapu, akses tersapu, lumpur pun menutupi sekitar perkampungan warga.
Selain berupaya membersihkan jalan utama dari lumpur, warga juga membuat rakit bambu sederhana.
Untuk menyeberangi Sungai Ciberang.
Keinginan warga sederhana, mereka tidak lagi terisolir.
Agar kehidupan ekonomi mereka kembali bergerak dan anak-anak bisa dengan mudah berangkat ke sekolah.
Tim Liputan CNN Indonesia.